Bahkan dia tidak mengenali air.
Untung saja ayah mengenalinya.
Kalau tidak bisa celaka.
Tapi tenang saja, Raden Atang.
Kau sekarang berada di tempat yang aman.
Di tengah keluarga kita. Dua tiga pulau terlampaui. Kian Santang mati. Surawisesa.
Pajajaran hancur. Mau apa lagi kau?
Tolong bebaskan Gusti Ratu Subang Larang.
Dan juga Raden Walang Sungsang. Prahasini tidak bisa. Walang Sungsang.
Harus menerima ganjaran karena dia.
Membawakan obat untuk.
Gusti Prabu salah. Memang Raden Walangsungsang tidak mendapatkan obat itu. Tapi itu terjadi.
Karena kesalahannya. Apa maksudmu? Hamba ada sedikit cerita. Ketika hamba dan juga Raden Wangsungsang tiba di
Kerajaan Siluman. Ratu Siluman langsung berlutut ketika ia mengetahui.
Bahwa Raden Walangsungsang merupakan putra dari Gusti Ratu Subang.
Jadi benar, Yunda Subanglarang memiliki hubungan dengan Ratu Siluman. Jadi, penyakit ini.
Aku akan ikuti permainanmu.
Aku minta. Kian Santang akan mati di tanganku, Paman. Tenang saja, ponakanku. Setelah rencanaku berjalan dengan baik,
Akan kuserahkan dia padamu untuk
Kuhabisi. Setelah Kian Santang mati, mungkin berikutnya kau sendiri yang akan mati.
Paman Prabu. Aku akan ikuti siasatmu. Tapi untuk sekarang, kau harus berpura-pura minta maaf.
Kepada Kian Santang. Baiklah, bagus. Berarti aku juga tidak salah untuk menghukum.
Mereka. Justru sebaliknya. Ratu Siluman berkata bahwasanya Gusti.
Subang Larang merupakan guru dari semua guru pengobatan.
Tidak ada satu penyakit pun yang tidak bisa diobati oleh Gusti Ratu Subang.
Maka dari itu, tidak perlu adanya obat.
Karena dengan satu sentuhan saja.
Gusti Ratu Subang Larang dapat mengobati penyakit Gusti Amuk Marugo.
Tidak, itu urusan Gusti. Tapi hamba hanya menyarankan jika Gusti mau sembuh.
Sebaiknya Gusti bebaskan Gusti Ratu Subanglarang dan juga Raden Walang Sungsang.
Kita tidak ada pilihan lain.
Tolong kita membebaskan mereka.
Aku akan membebaskannya.
Ini semua untuk kesembuhan Uwa.
Prajurit, beritahukan kepada Dayang, sediakan minum untuk Raden Atang.
Kenapa kau bisa bertarung dengan Yudhakara?
Saudara sepupu.
Aku lupa ingatan.
Aku pun tak tahu.
Aku bersaudara dengan kau.
Dan aku tidak tahu.
Kenapa aku diserang oleh Raden Yudhakara?
Padahal aku hanya ingin keluar.
Untuk mencari udara segar.
Entah musibah apa yang menimpai.
Dia tidak mengenali air.
Untung saja ayah mengenalinya.
Kalau tidak bisa celaka.
Tapi tenang saja, Raden Atang.
Kau sekarang berada di tempat yang aman.
Di tengah keluarga kita.
Kau harus meminta maaf pada putraku.
Yudhakara adalah ponakanku yang telah lama berpisah.
Saja kalau dia tidak mengenalimu. Tapi
Kalian adalah bersaudara.

Aku
Aku
Aku